Rena, Om Baik kangen banget sama Rena.
Aku baik, Om.
Aku hari ini seneng banget.
Kamu ngajarin waktu itu pakai minyak.
Ya ampun, berantakan banget, Mas.
Duh, duh, duh, duh, duh, duh. Sini, sini aku bantuin kita.
Kita masak berdua ya. Kita.
Lain kali kamu jangan sampai lupa lagi ya sayang ya.
Catherine sebentar.
Tali sepatu saya lepas.
Saya pasang dulu ya.
Papa itu Adi, Pa.
Itu di belakang Papa itu Adi, Pa.
Jessica.
ternyata itu mau ng practi
Ya, kamu istirahat.
Ya, kamu jadi aneh.
Telepon kamu ya. Yang penting sekarang kamu istirahat. Benar ya, Pak? Yeay. Makasih, Pak.
Bye, Jess. Oke, Pap. Bye-bye. Kalau kamu lagi ingat soal Adi aja, selalu seperti ini.
Makasih, Suster. Sama-sama, Mbak.
Mas, Makasih ya. Ya? Akhirnya hari ini kita bisa jogging juga. Kamu udah nepatin janji.
Sama-sama. Oh iya, kamu haus ya? Ya udah, saya beliin air minum ya, sebentar. Kasih, Mas. Ya.
Beli air minumnya ya, dua. Iya, 12.000. Oh iya, 12.000. Iya. Ini, ambil aja kembaliannya ya. Iya. Makasih.
Duh, Mas Randy, gentle banget sih. Jadi penasaran dulu Mas Randy sama mantan-mantannya gimana. Kalau
Dia punya mantan kok bisa putus? Aduh, kalau aku punya cowok kayak Mas Randy, bakal aku kekepin.
Sampai pelaminan. Gak akan aku lepas. Kenapa?
Mas Yudi, balik aja duluan.
Saya diantar sama Mas Randy.
Lapar, cari makan yuk.
Kamu kan tadi udah makan.
Makan kamu banyak lagi tadi.
Namanya juga kan perempuan lagi hamil.
Harus banyak makan.
Dan bawaan perempuan hamil itu emang lapar terus.
Gak apa-apa lah, daripada kelaperan.
Kasian bayinya juga.
Udah temenin cari snack.
Makan apa ya? Yuk kita keluar yuk, cari makan yuk.
Udah sana temenin.
Mas, aku mau bakso.
Nggak pakai penyedap, garamnya sedikit.
Nggak pakai sambal ya, bening aja.
Bening makan kuah doang, Mas.
Kasihlah dikit.
Kalau pakai sambal nanti kepedesan ya, nggak usah ya.
Kasian balon biru.
Enggak, aku mau.
Satu sendok aja.
Mas, satu sendok ya.
Setengah aja, setengah.
gak berasa satu
Setengah sendok aja, setengah.
satu satu satu satu
Udah Mas, jangan dengerin dia, Mas.
kalau banyak tuh lima atau sepuluh
mas satu sendok ya
mas satu sendok ya
Ini sambalnya, Pak.
Sambalnya silakan tuang sendiri, Pak.
Oh, disuruh sendokin sendiri.
Panas, panas, panas.
Sayang sendokin.
Mas.
Hmm.

Gak ada setengah juga tuh, Mas.
Ya udah nih dua kali tuh.
Ya udah, mau nambah lagi?
Ya. Jangan pedes-pedes.
Kasian balon biru nanti kalau makannya kepedesan ya.
Tapi nggak ada rasa ini.
Ada, dicobain dulu. Ini ada kecap.
Cobain dulu, cobain dulu, ada rasanya nggak?
Gak sesuai yang aku mau.
gak sesuai sini sini sini saya suapin deh
Maafin deh.
rasanya beda sih mas
Ya kan? Ada nggak?
Rasanya beda sih.
Bedanya kenapa? Kurang enak?
Al-Fahri.
Hukuman selama 15 tahun penjara.
Berencana melakukan pembunuhan.
Kamu di sini?
Ntar juga kamu tahu, sayang.
Juga akhirnya.
Kamu nunggu Catherine?
Kak Angga sama Kak Michi ngapain berdiri di situ sih?
Kakak minta sama kamu.
Kamu masuk dulu ke dalam ya.
Soalnya ada yang mau kakak bicarain sama Randy.
Ngapain sih, Kak?
Mas Randy juga mau langsung ke kantor ya kan, Mas?
Kamu bisa nggak dengerin kakak?
Kamu masuk diantar sama kakak Michi ya.
Temenin Catherine ke dalam. Ya udah, gak apa-apa.
Nggak usah aneh-aneh.
Udah jadian sama adik gue.
Gue nih ngerti, kita tuh gak mungkin tiba-tiba bisa pacaran, bener gak?
Pasti ada proses, ada waktu pendekatan, PDKT.
Cuman pesan gue satu nih.
Kalau lo jadian sama adik gue, bro.
Lo tau gak kenapa?
Catherine itu satu-satunya adik gue.
Darah daging gue sayang banget sama dia.
Gue akan memprotek dia dari siapa pun itu.
Kan gue bukan bapaknya lo.
Kalau panggil Pak, nanti kayak bapak-bapak.
Kita kan masih muda, bener gak bro?
Jadi panggil aja.
Kalau enggak, oke enggak.
Iya bro, jangan terlalu formal.
Bapak gak enak didengar.
Yaudah, saya pamit dulu ya.
Hati-hati, bro.
Kamu itu ibu udah anak dua masih disuapin.
Malu sama Rena, Rena aja makan sendiri.
Kapan lagi disuapin? Jarang kan?
Boleh nambah lagi nggak?
Ntar aja deh.
habis ini dulu
Belum habis.
Wah, kayaknya aku ke kantornya mungkin agak siangan.
Apa kita bisa ke tempat Rena dulu?
Aku mau ngasih oleh-oleh yang kemarin beli dari Singapura.
Bisa, bisa papa antar ke sana ya.
Maaf, saya ganggu waktunya.
Kemarin saya habis dari Singapura.
Untuk check up juga konsultasi buat mata saya.
Kebetulan saya sempat beli oleh-oleh buat Rena.
Bisa saya ke rumah, saya mau ngasih oleh-olehnya buat Rena.
Karena saya juga udah kangen banget sama Rena.
Rena sekarang lagi sekolah.
Kalau memang mau kasih oleh-oleh nanti aja di rumah ya.
Terima kasih ya.
Nino bilang baru pulang dari Singapura, lagi berobat.
Terus dia katanya bawa oleh-oleh buat Rena.
Saya bilang Rena masih sekolah, nanti aja kalau mau ngasih oleh-oleh di rumah.
Nino yang selalu menghantui kita, Mas.
Menghantui pernikahan kita.
Itu kan udah jadi konsekuensi kalau kita sepakat untuk kasih tahu Nino masalah Reina.
Ya selama itu semua masih berjalan dengan baik, saya sih nggak ada masalah.
Kecuali kalau dia berani macam-macam.
Saya nggak akan tinggal diam. Iya.
Kasar-kasar. Belepotan. Yuk makan yuk. Nih, aku suapin. Udah, saya enggak. Saya kan tadi udah.
Udah. Kan yang mau kamu.
Aku gak mau gendut sendirian.
Butuh banyak tenaga.
Yang kamu makan itu buat dua orang.
Bukan buat satu orang.
Mas kena atasnya.
Ini saya bayar sekalian ya.
Udah deh, ambil aja.
Ya Allah, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Semoga ibu gampang lahiran.
Ibu sama anaknya selamat ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Mama dari mana?
Itu habis buang sampah, Ren.
Kamu udah selesai joggingnya?
Eh, gimana joggingnya sama Mbak Catherine tadi?
Ya namanya jogging mah.
Aduh, bukan itu maksud mama.
Kalau kamu tuh jogging sama Mbak Catherine itu.
Terus gimana, Ren?
Kamu udah resmikan pacaran sama dia?
Mama apaan sih, Ma?
Kok apaan sih?
Ini mama serius loh.
Sekarang itu lagi musim, Ren.
Jadiannya malah gak jadi.
Mbak Catherine tuh cantik.
Jangan sampai dia ditikung orang.
Yaudah kita sarapan yuk.
Pak, kita langsung ke kantor, Pak.
Iya, tapi mampir sebentar Coffee City ya.
Jadi mau jam berapa kita berangkat ke Bandung?
Agak siangan dikit mah ya.
Aku mesti ke gudang bentar, katanya ada kopi yang habis.
mesti aku cek dulu yang rebusnya apa apa apa gitu ya
Bentar ya, Mbak ya.
Mau nemenin mama ke kantor polisi.
Kamu sama Rena.
Istirahat aja di rumah.
Nanti kamu yang jagain ada Uya.
Mas, Pak Riza nggak mau disuruh pulang aja?
Lagi pula dia ngapain di sini kan?
Penerornya juga udah ditangkap.
Saya lebih merasa aman kalau Riza jagain kamu di sini.
Lagian saya juga udah izin sama Angga.
ya udah oke
Ya udah. Oke. Ya udah, saya langsung berangkat ya.
bapak langsung berangkat dulu sama oma ya
Salim sama mama dulu.
Salim, dadah.
Jangan lupa makan siang ya.
Jimmy Putra.

Ya, jaga rumah.
Lo.
oh udah sama
Lagi lewat terus, wah, ini Coffee City pernah diajak sama Surya ke sini.
Aku suka banget sama kopinya.
Iya, suami saya pernah cerita katanya kamu pernah ke sini ya.
Mau pesan apa?
Untuk take away kan?
Rencananya mau minum kopinya di sini.
Oke, sebentar. Mbak, pesan satu hot americano ya.
Saya boleh ya duduk di sini?
Oh iya, gimana vouchernya? Udah sempat dipakai belum?
Kebetulan kami belum ada rencana untuk nginep di hotel seperti pengantin baru.
Mungkin akan lebih bagus kalau kamu tawarin untuk Andin.
Tapi ya udah nggak apa-apa. Itu next time voucher hotelnya bisa dipakai kapan aja. Jadi keep it.
Kok di sini? Kok nggak bilang-bilang mau ke sini?
Iya kan kebetulan lagi lewat, terus mampir.
Karena kan suka sama kopi di sini.
Eh, ketemu sama Mbak Sarah.
Udah mesen hot americano.
Oh, udah pesan tadi?
Kesukaan aku, Mas.
Akhirnya mama ikut juga kan?
Iya dong, Pak, Mama juga kan pengen ikut. Kan bukan cuma Papa aja yang kangen, Mama juga kangen loh sama Rena. Pengen gemes-gemesin Rena, ya kan?
Iya juga sih, Ma.
Namanya juga cucu sendiri, Pak.
Pasti kan pengennya deket-deket, peluk-peluk, sayangin dia. Ya kan, No?
Udah gak sabar nih, Pak. Udah deket kan?
Ya, sebentar lagi nyampe, Ma.
Eh, ada papanya Pak Nino. Ada perlu apa ya, Pak?
Saya mau ketemu Rena. Oh. Tadi udah izin sama Pak Al.
Oh begitu. Sebentar, Pak, saya telepon Bu Andin dulu.
Tuh kan, cantik kan?
Pakai sendalnya yang benar, nak.
Pakai sendalnya bener dong, sayang.
Iya, Bu Andin. Ini ada keluarganya Pak Nino datang.
Oh, tunggu sebentar ya.
Sayang, Om Nino datang mau ketemu sama kamu, kamu mau nggak?
Tuh, kok tanya mama balik?
Soalnya mama kayak gak suka aku ketemu om baik.
Kalau mama nggak suka, aku nggak mau. Tapi kalau mama bolehin, aku mau.
Boleh, tapi sebentar aja ya. Rena kan juga harus istirahat, baru pulang sekolah, ya.
Halo ya. Ya, suruh Mas Nino masuk ya.
Yaudah kita ke depan yuk.
Aku udah gak sabar nikah sama kamu, Adi.
Cepat-cepat selesai ya kuliah S2 nya di luar negeri.
Mbak Jessica, siang ini jadwal kamu latihan dance. Kamu ikut ya?
Ayo, teman-teman kamu udah nungguin.
Selamat siang semuanya.
Sudah siap ya.
Kita lakukan pemanasan dulu ya. Sudah siap semua?
Gerakan pertama kita mulai gerakan pinggulnya ya.
Ini kan Randy.
Jess, ini punya kamu kan?
Iya, jatuh bener.
Ini punya aku.
Dan ini Adi.
Jadi dia tunangan kamu?
Jangan bilang kamu kenal juga ya sama Adi.
Iya, saya kenal.
Saya kenal.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dan saya nggak suka sama dia.
Dia itu orang yang ngeselin.
Iya, asistennya Aldebaran.
Dia di Jakarta saya sering kok ketemu sama.
Dia.

Aku.
Kak.
Kamu sering ketemu sama Adi?
Dan setahu saya.
Saya.
Gak punya pacar.
Jadi tadi pagi saya mimpi.
sekarang kamu tahan
Sofia.
kamu beli lagi
minta yang terakhir yang temukan
yang telus stupid cat
Kenyataannya kan.
Saya nggak melakukan itu.
Tapi untungnya sekarang kan saya sudah menemukan Andin.
Dan rasanya tuh kayak
Ingin menebus kesalahan.
Dan menuntaskan tugas saya.
Untuk jaga Andin.
Kan tempo hari saya ketemu sama Andin.
Andin sempat cerita tentang.
Dia pernah dipenjara selama 4 tahun.
Atas kejahatan yang tidak pernah dilakukan sama sekali.
Pelan-pelan dong, Ma.
Gak mungkin Elsa, kamu tuh ngaco.
Adi ini lagi di luar negeri.
Lagi ambil kuliah S.
Dua. Dan Adi tuh punya pacar.
Ini pacarnya?
Dia emang di Jakarta.
Dia itu asistennya Aldebaran.
dia tuh randy

Dan.
Selama ini dia juga.
Juga nggak pernah ngasih tahu kalau dia itu mau nikah.
Selama jadi asistennya Aldebaran.
Dia juga gak pernah itu mau kasih undangan.
Elsa, tolong jangan fitnah ya.
Fitnah apa sih beneran?
kamu fitnah elsa
Kenapa sih?
Kok malah berantem?
Katanya kita bestie.
Bestie kan gak berantem.
Gak fighting tahu.
Elsa, aku pikir kamu tuh teman aku ya.
tapi kenapa kamu mau nuduh adi
Nuduh Adi.
Kenapa kamu malah fitnah Adi?
Siapa yang fitnah?
Saya kenal sama dia.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dia itu Randy.
Oh, saya tahu. Atau
Kamu itu.

Sedih.
Selama jadi asistennya Aldebaran.
Dia juga gak pernah itu mau kasih undangan.
tidak ada yang bisa dihukum

Tolong jangan fitnah ya.
Fitnah apa sih beneran?
kamu fitnah elsa
Kenapa sih?
Kok malah berantem?
Katanya kita bestie.
Bestie kan gak berantem.
Gak fighting tahu.
Elsa, aku pikir kamu tuh teman aku ya.
Tapi kenapa kamu mau nuduh Adi?
Kenapa kamu malah fitnah Adi?
Siapa yang fitnah?
Saya kenal sama dia.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dia itu Randy.
Oh, saya tahu.
Atau jangan-jangan kamu itu dibohongin sama Randy?
Kamu dibohongin sama dia.
Jangan-jangan dia udah punya pacar.
Makanya dia nggak datang kan di hari akad kamu?

adi gak mungkin kayak gitu adi cintanya cuma sama aku
Kamu jangan sok kenal ya sama Adi.
Kamu tuh gak kenal sama Adi.
Lepas ini apa sih?
Mbak Jessi jangan begini ya.
Kamu jangan fitnah Adi ya kayak gitu ya.
Cintanya cuma sama aku.
Arin tuh gak mungkin selingkuh, tau gak?
Adi bukan.
Papa selingkuh. Adi cuma cintanya sama aku.
Bener itu saya ngomongnya bener. Ih, Elsa.
Lagian ngapain sih kayak gitu sama Jessy?
Tapi emang bener itu.
Ya tapi kan kasihan ntar suaranya Jessy abis teriak-teriak terus.
Adi tuh gak selingkuh, Adi gak selingkuh, Adi gak mungkin selingkuh.
Adi cintanya cuma sama aku, apa sih ini?
Sadar, tarik nafas, tenang ya, Mbak ya.
Adi gak mungkin selingkuh, Adi tuh gak selingkuh.
Adi cuma cintanya sama aku.
Mbak Jessi, Mbak Jessi tenang ya.
Kalau kamu ngamuk-ngamuk kayak gini terus, saya bisa masukin kamu ke kamar busa.
Adi, Adi, Adi.
Penasaran aja sih.
Mas Surya ada di mana pada waktu itu ya?
Terus apa yang terjadi sama pelaku sebenarnya?
mas surya terbuka
mas surya di palembang
mas surya di kalimantan
Kamu terlambat sekali datangnya. Masalahnya udah selesai.
Pelakunya juga sudah ditahan, sudah dihukum.
Jadi saya rasa nggak ada gunanya untuk membahas masalah ini.
Kita berangkat ke Bandung sekarang aja ya.
Van, maaf ya, saya sama Sarah harus pergi sekarang. Ada urusan ke Bandung.
Sering ya ke Bandung ya, Mas?
Saya ke Bandung.
Ada urusan bisnis.
Berangkat sekarang.
Baik.
Oke.
itu dulu deh pak
wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh

Pak Irfan, saya mau kasih tahu.
Tadi Mbak Jessica berantem, Pak, sama temennya.
Tolong kasih teleponnya ke Jessica, suster.
Jess, ini Papa mau telepon.
Papa katanya Adi selingkuh, Pa.
Selingkuh? Kata siapa? Siapa yang bilang?
Kata Elsa, Pa, temen aku.
Katanya tuh Adi di Jakarta, Pak.
Dia tuh jadi asisten.
Dan dia gak punya pacar, Pak.
Sayang, kamu lebih percaya sama papa atau sama teman kamu?
Kalau gitu jangan dengerin kata-kata temen kamu.
Kamu dengerin kata papa.
Ya sayang ya, kamu tenang.
Ya, aku harus percaya kata-kata papa kalau Adi lagi kuliah S2 di luar negeri.
Ya, kamu tenang aja ya.
Gak usah dipikirin lagi.
Percaya sama papa.
Makasih ya, Pak.
S2 di luar negeri.
Dia kenal.
Adi. Makasih banyak ya, Ki.
Silahkan diminum tehnya.
Om baik kangen banget sama Rena.
Aku baik, Om.
Aku hari ini seneng banget.
Aku bisa sekolah lagi, Om.
Aku diantar sama papa, oma, dan mama.
Om baik seneng banget dengernya.
Mudah-mudahan kamu belajar yang rajin ya, biar jadi anak yang pintar.
Rena, sini, sini, sini, sini.
Om Baik punya hadiah buat Rena karena kemarin Om Baik habis dari Singapura.
Hadiahnya tuh. Wah, pelan pelan pelan pelan.
Sini, sini, sini. Oh, ah. Coba kamu lihat.
Gimana? Kamu
Banget. Suka. Rena, Om Macan mau minta peluk boleh nggak?
Om Macan.

Ya.
Saudara Iqbal, ada yang ingin bertemu dengan Anda.
kau bernasib baik
sengaja ikut mas
Ayo.
Orang ini berbahaya.
Aku cuma takut dia nekat aja.
Tetap waspada ya.
Ya, tapi ini kan kantor polisi juga.
Iya, biar aku yang bicara.
Mau apa kalian ke sini?
Mau mendengar kebenaran dari mulut Anda.
Saya sudah bilang yang sebenarnya.
Saya nggak sebodoh itu.
Kalau memang Anda.
Dan keluarga Anda.
Punya masalah dengan papa saya.
Kenapa baru sekarang Anda muncul?
Sama sekali nggak masuk akal.
Anda sudah telat 7 tahun.
dan dari mana anda kenal dengan pak salusi
Sanusi.
Bukan urusan saya.
Kalau kamu nggak percaya.
Saya tahu semua tentang keluarga kamu, Aldebaran.
Karena dendam saya tuh gak main-main.
Nomor Anda terdaftar atas nama Dennis Tiano.